Selasa malam, Kedutaan Besar RI di Filipina menggelar pertemuan terbuka dengan 177 warga negara Indonesia.
Yang menjadi korban penipuan dokumen haji di Filipina.
Dalam acara yang disertai jamuan makan malam itu disampaikan pula sejumlah informasi mengenai proses hukum.
Yang masih harus dijalani para WNI tersebut.
Meski sudah berada di bawah perlindungan Kedubes RI di Filipina,
Wni ini belum diizinkan pulang ke Indonesia oleh otoritas Filipina.
Karena harus menjalani proses hukum yang berlaku di negara tersebut.
Proses hukum itu mencakup verifikasi data secara verbal dan pendalaman kasus.
Yang diduga melibatkan sindikat terorganisasi di Filipina.
Pemerintah terus berkomunikasi dengan otoritas Filipina untuk segera memulangkan 177 calon haji asal Indonesia.
Otoritas Filipina masih menyelidiki kemungkinan adanya sindikat di balik pemberangkatan jemaah ke Tanah Suci secara ilegal.
Koresponden Femi Afriyadi melaporkan.
Akibat terbendung antrian panjang hingga puluhan tahun,
Ratusan warga negara Indonesia justru memilih cara praktis untuk bisa naik haji ke Tanah Suci.
Bujuk rayu sang mafia pemalsu dokumen haji ilegal.
Membuat mereka 177 warga negara Indonesia ini harus berurusan dengan hukum di negara Filipina.
Kini mereka tengah menagih solusi untuk bisa dipulangkan ke tanah air.
Tujuh calon haji asal Indonesia yang sempat ditahan otoritas Filipina karena menggunakan paspor palsu untuk naik haji.
Sudah 2 hari ditampung di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Makati City, Manila, Filipina.
Namun, ke-177 WNI ini belum juga diizinkan pulang ke Indonesia.
Mereka masih harus menjalani proses hukum di negara tersebut.
Antara lain, verifikasi data secara verbal dan pendalaman kasus yang diduga melibatkan sindikat terorganisir di Filipina.
Kondisi hari ini adalah.
kondisi tersebut tidak terlalu baik
Ke DOJ dan sudah ada perintah dari Presiden Duterte untuk menyelesaikan ini secepat-cepatnya.
Ya, secepatnya. Nah, secepatnya ini kalau perintah presiden, secepatnya kan perintah administrasinya secepat apa.
Berarti harus ada prioritas untuk menyelesaikan dokumen untuk segera kembali.
meski belum bisa memastikan waktu pemulangan satu ratus tujuh puluh tujuh wni dari filipina

Berjanji segera memulangkan mereka.
Jadi kita saat ini masih menunggu isu apa yang akan dibahas.
Apakah kemudian sudah akan diberikan approval bagi 177 WNI untuk segera dipulangkan ke Indonesia?
Kita masih dalam posisi menunggu.
Tetapi kita jelas, message kita jelas kepada otoritas Filipina bahwa segera setelah pendalaman informasi selesai dilakukan.
Maka terdapat urgensi atau terdapat permintaan yang sangat kuat.
Agar 177 warga negara Indonesia ini dapat segera dipulangkan ke Indonesia.
Saat ini, ke-177 calon haji dari Indonesia sedang menunggu hasil pertemuan Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Dan Department of Justice Filipina untuk kepastian jadwal kepulangan mereka.
Sementara itu, Mabes Polri memberangkatkan tim untuk menyelidiki peristiwa yang menimpa 177 calon haji Indonesia.
Yang akan berhaji menggunakan paspor Filipina.
Pemeriksaan akan dilakukan di dua tempat, yakni di Indonesia dan Filipina.
Kepala Divisi Humas Mabes Polri, Inspektur Jenderal Boy Rafli Amar menyatakan,
Tim penyelidik telah berangkat ke Filipina untuk memeriksa jemaah calon haji tersebut.
Dan biro perjalanan yang terlibat dalam kasus itu.
Boy menyebut pemeriksaan dilakukan di dua tempat, yakni di Indonesia, di daerah Kalimantan Timur, Jawa Tengah, dan Jambi, serta di Filipina.
Selain itu, penyidik kepolisian memeriksa pihak keluarga korban dan agen.